Sejumlah perusahaan raksasa makanan dan minuman dari Amerika Serikat turut memprotes Rusia atas invasinya ke Ukraina.
Sejumlah brand ternama memutuskan untuk keluar dari bisnis mereka di Rusia.
Seperti waralaba makanan cepat saji McDonald dan jaringan kedai kopi Starbucks yang mengumumkan penutupan restoran dan kafe mereka di Rusia.
Selain itu, pada Selasa kemarin perusahaan minuman berkarbonasi Coca-Cola juga menangguhkan semua bisnisnya di Rusia.